Calon gubernur dan wakilnya yang akan diusung di Pilkada DKI Jakarta 2017 mendatang. Rapat pleno dilakukan di kantor DPP PDIP Lenteng Agung, Jakarta Selatan. Dan memang informasinya adalah malam hari, namun informasi beberapa waktu yang lalu di kalangan wartawan beredar bahwa akan lebih cepat.
Dan kita langsung ikuti konferensi pers PDIP di Lenteng Agung, Jakarta. Dilaksanakan oleh DPP PDI Perjuangan, yaitu kegiatan sekolah partai bagi calon-calon kepala daerah yang telah ditetapkan oleh DPP PDI Perjuangan menjadi calon kepala daerah dan calon wakil kepala daerah. Inilah cara PDI Perjuangan untuk memberikan setidak-tidaknya upaya PDI Perjuangan untuk memberikan
Kepala daerah dan calon wakil kepala daerah yang terbaik kepada masyarakat untuk dapat dipilih dalam pilkada serentak bulan Februari 2017 yang akan datang.
Mudah-mudahan inilah ikhtiar kami untuk memperbaiki segala kekurangan partai politik, termasuk kekurangan PDI Perjuangan.
Sehingga dalam hal melakukan seleksi dan menetapkan calon kepala daerah, kita senantiasa memperhatikan hal-hal yang menyangkut aspirasi rakyat.
Pendapat berbagai kalangan dan lain sebagainya.
Kami percaya sepenuhnya instansi Ketua Umum DPP PDI Perjuangan yang oleh anggaran dasar dan anggaran rumah tangga kami.
Diberikan kewenangan khusus berupa hak prerogatif untuk menentukan hal-hal yang dianggap strategis oleh Ibu Ketua Umum.
Untuk kemudian menggunakan hak prerogatif itu jika dipandang perlu untuk kemudian ditempuh jalan melalui hak prerogatif tersebut.
Namun demikian dalam prakteknya banyak sekali keputusan-keputusan partai menyangkut penetapan calon kepala daerah dan calon wakil kepala daerah ini.
Yang telah ditentukan melalui mekanisme penjaringan-penyaringan dan juga rapat-rapat di tingkat cabang, di tingkat DPD maupun di tingkat pleno Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Teman-teman pers sekalian yang saya hormati, demikianlah beberapa hal yang dapat kami sampaikan sebagai prolog.
Atau pra pengumuman menyangkut calon kepala daerah dan calon wakil kepala daerah dari 101 pilkada serentak di seluruh Indonesia.
Termasuk pra pengumuman terhadap siapa calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Selanjutnya, kami memohon kesabaran dan kesediaan teman-teman sekalian untuk dapat menunggu pukul 20.00 nanti.
Di mana kami akan melaporkan secara resmi hasil pleno rapat DPP Partai.
Menyangkut pengambilan keputusan terakhir mengenai siapa calon-calon kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Yang belum diambil keputusan, termasuk pengambilan keputusan terhadap calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Akhirnya, atas segala curahan perhatian yang diberikan oleh teman-teman.

Mengikuti dinamika dan dialektika di internal PDI Perjuangan.
Dengan kerendahan hati, kami atas nama DPP PDI Perjuangan mengucapkan beribu-ribu terima kasih dan apresiasi yang setinggi-tingginya.
Selanjutnya kami memohon waktu untuk berangkat ke Tengku Umar.
Karena rapat pleno DPP terakhir untuk pengambilan keputusan akan dilakukan di kediaman.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Demikian pengumuman pendahuluan yang dapat kami sampaikan.
Kurang lebihnya kami mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih karena belum ada pengumuman pokok yang dapat kami sampaikan dalam kesempatan ini.
Belum diadakan tanya jawab.
Tidak ada tanya jawab.
Kita lihat tadi adalah Ahmad Basarah, yaitu Wasekjen PDI Perjuangan.
Jadi berbicara, saya juga baru tahu ya ternyata untuk mengumumkan kandidat untuk calon gubernur dan juga wakil gubernur untuk 101 pilkada yang akan terlaksana.
Termasuk yang belum diputuskan adalah DKI Jakarta, kandidat dari PDI Perjuangan ternyata ada yang namanya fase pemanasan.
Yang disebut dengan prolog ataupun pra pengumuman ya.
Jadi akan ada tadi jelaskan sedikit mengenai mekanisme penyaringan.
Kemudian kita lihat bahwa ternyata pers ataupun juga publik diminta untuk bersabar karena nanti pengumuman secara resmi akan diumumkan pada pukul 20 waktu Indonesia Barat atau tepatnya pukul 8 malam.
Kita belum tahu siapa yang akan mengumumkan, tapi kemungkinan besar adalah Megawati Soekarno Putri ya.
Tapi yang pasti kita lihat akan ada rapat pleno DPP partai mengenai calon daerah.
Dan saat ini pasca.
Memberikan prolog istilah Ahmad Baisara tadi, mereka akan pergi ke Teuku Umar, kediaman Ibu Megawati Soekarno Putri untuk kemudian melakukan rapat pleno.
Tapi memang keputusan akhir pastinya ada di tangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan akan ada beberapa nama ya. Kita lihat ada Ahok ataupun Basuki Cahayapurnama sebagai gubernur petahana.
Kemudian ada Tri Risma hari ini nanti.
Kita akan tunggu siapa yang diputuskan untuk maju sebagai calon DKI 1 dari.
Partai penguasa pemerintahan saat ini.